Aksi saling dorong ratusan warga mewarnai proses penjemputan jemaah haji di Polewali Mandar, Sulawesi Barat pada Selasa pagi.
Warga berupaya menerobos barikade aparat keamanan karena tidak kuasa menahan rindu ketika melihat kerabatnya turun dari bus sepulang berhaji.
Tercatat 387 anggota jemaah haji yang tergabung dalam kloter 17 kembali ke tanah air dengan selamat.
Seorang anggota jemaah haji dari daerah ini diketahui meninggal dunia setelah melaksanakan seluruh rangkaian ibadah haji.